Ya kemarin sih emang gue ngajakin dia taruhan.
Dia berjanji kalau dia gak bakalan ganggu geng kita.
Kan dia juga kan manusia.
Dan setiap manusia itu tuh punya kelemahannya.
Dan gue udah.
Tahu kelemahannya dia di mana.
Oke, kamu tetap mau pergi sebentar ya.
Si ganteng mau balik nih, Reva.
Kayaknya Alex bete deh.
Gue biarin berduaan sama Adriana.
Ah, enggak.
Justru harusnya gue yang minta maaf sama lo.
Soalnya tadi tuh gue gak betah lama-lama di sini.
Ngerti kan maksud gue?
Hati-hati ya, ganteng.

Urusan gue. Ngapain juga gue ngurusin urusan lo? Udah deh, gak usah diladenin orang kayak gini.
Kalau lo gak pergi, gue teriak nih.
Cepetan nih. 1, 2,
Oke, gini aja.
Kalau lu berani, gue tunggu lu di lapangan.
Gue pasti ke sana.
Wah, bule Turki gila, bule Turki gila.
Gak penting lo punya urusan sama dia.
Iya, Kak, ngapain sih?
Lo gak usah ngeladenin si Alex tuh.
Apa sih?
Oh, gini, Kal.
Daripada lo nanti nyamperin Alex.
Soalnya motor gue mau dipinjam.
Abis ini kita beli es krim dulu yuk. Tuh.
Untungnya di situ deket.
Kal, jangan cemberut dong.
Gue taruh situ tadi.
Tuh, tuh, tuh.
Oke.
Kayaknya lo tuh suka ya sama Raya.
Eh, santai aja keles sama gue.
Ya gue suka sama Raya.
Kalau boleh tahu, lo kenapa suka sama Raya?
Ya, Raya tuh anaknya tomboy.
Terus dia juga jago bawa motor.
Oh ya, tapi Kal, si Raya tuh bukannya sukanya sama Mondi ya?
Ya selama mereka belum pacaran, ya gue lanjut terus lah.
Kalau ternyata Raya udah jadian sama Mondi, gimana?
Emang mereka udah jadian?
Enggak sih, belum kok. Setahu gue belum jadian.

Gak tahu sih.
Jangan-jangan Raya sama Mondi udah jadian.
Duh, jangan ember dong, Cindy.
Lo harus nahan diri pokoknya.
Jangan kasih tahu kalau Raya udah jadian sama Mondi.
Tapi kan bagusnya Haikal tahu.
Biar dia bisa cepat move on dari Raya.
Bingung deh gue.
Woi, boy, mending lu gak usah ikut kejuaraan.
Mending lo ikut kejuaraan tari aja.
Ah, gile, gue kenyang akhirnya.
Kalau lo jago, lo bisa lolos dari mereka.
Naik motor sembarangan aja.
Kalau bawa motor itu tuh jangan ngebut ngebut.
Tapi tadi gue jago kan bawa botolnya.
Tadi si Rio bilang.
Kalau lu itu pengen ikut kejuaraan.
Simpe guru karatenya si Rio itu.
Ya kemarin sih emang gue ngajakin dia taruhan.
Dan kalau misalnya gue menang.
Dia berjanji kalau dia gak bakalan ganggu geng kita.
Kalau lu yang menang.
Kan dia juga kan manusia.
Dan setiap manusia itu tuh punya kelemahannya.
Dan gue udah tahu kelemahannya dia di mana.
Biasa aja dong mukanya, gak usah tegang gitu.
Kelihatan banget muka lu jeleknya.
Udah lo tenang aja.
Gue juga gak mau mati konyol kali sama dia.
Gue udah siapin diri.
Buat ngelawan dia.
Tapi kayaknya lu harus nyari guru privat deh.
Di tempat latihan gue emang udah rame orangnya.
Dan gak ada guru private sama sekali.
Pikir sih.
Gue latihan sendiri di rumah aja udah cukup kok.
Lu tau gak kalau Reva itu udah pulang dari rumah sakit. Sekarang dia ada di rumah, men.